Bulan Agustus lalu sekitar 40 miliar rupiah, Dr. Richard.
Ormas besar, ya kan?
Mentang-mentang dilonggarin ya udah basket basket.
Benda-benda yang menjadi simbol dipasang pada ranting pohon.
Kok kantor Demokrat sama PDIP P3 deketan nih katanya.